Jalur utama yang menghubungkan kota Palu dengan Poso dan juga Gorontalo terputus.
Akibat tanah longsor yang terjadi di beberapa titik pasca gempa bumi dengan magnitudo 7,4 pada Jumat yang lalu.
Meski masih tertimbun longsor, sebagian badan jalan sudah dapat dilalui, meski harus dilakukan secara bergantian.
Jalur utama kebun kopi Parigi ke Palu yang menghubungkan wilayah utara dan juga selatan Sulawesi menuju kota Palu.
Sudah dapat dilalui oleh kendaraan baik dari arah maupun menuju ke kota Palu.
Hal ini diakibatkan adanya akses jalan yang terputus akibat timbunan longsor yang terjadi di sejumlah titik pasca terjadinya gempa pada Jumat yang lalu.
Hingga Minggu pagi antrian kendaraan masih terjadi di jalur ini karena masih banyak mobilisasi kendaraan.
Baik yang meninggalkan Kota Palu maupun yang menuju ke Kota Palu.
Jadi untuk akses ke Kota Palu.
Salah satu jalur yang dilalui adalah Kabupaten Parigi Moutong.
Jadi Kabupaten Parigi Moutong ini dilewati jalur dari utara, dari Gorontalo dan Manado.
Kemudian dari selatan, dari Poso dan Sulawesi Selatan.
Nah, untuk jalur yang berada di kebun kopi di wilayah Kabupaten Parigi Moutong yang merupakan akses utama ke Kota Palu.
Itu terputus di sekitar kilometer 30.
Tapi saat ini sudah bisa.
Dibuka lagi akses tersebut.
Namun mengalami pengantrian yang cukup panjang karena kendaraan yang cukup padat.
Di mana saat ini kami identifikasi banyak masyarakat yang ke Kota Palu untuk mengetahui keluarganya yang terdampak terhadap gempa dan tsunami.